Menko PMK Muhadjir Effendy pun mengecek langsung kesiapan layanan haji di Mekah.
Jelang kedatangan jemaah calon haji Indonesia gelombang pertama.
Salah satu layanan haji yang dicek oleh Menko PMK adalah layanan fasilitas kesehatan jemaah haji.
KKHI Mekah menyiagakan 15 ambulans. Setiap jemaah sudah memiliki QR code.
Kartu kesehatan yang berisi informasi riwayat kesehatan yang akan digunakan.
Untuk memudahkan tim medis saat memberikan tindakan.
Kesehatan di Mekah, mulai dari rumah sakit.
Kemudian hari ini saya ke hotel yang juga akan saya cek.
Saya mengecek bagaimana persiapan untuk memastikan bahwa jamaah haji yang akan masuk di hotel ini.
Sudah mulai terdeteksi sejak awal kondisi kesehatannya, rekam medisnya.
Sementara di tanah air, saudara, sebanyak 432 calon haji asal Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Yang tergabung dalam kloter terbang 18 diberangkatkan dari halaman kompleks.
Islamic Center Karawang pada Minggu pagi.
Setelah menginap satu malam di Asrama Haji Bekasi,
Jemaah haji pun akan diberangkatkan menuju ke Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.